Kembali di CNN Indonesia Newsroom, kita ke segmen ekonomi dan bisnis.
Pemerintah menyatakan pembiayaan untuk pembangunan ibu kota negara baru.
Akan diambil dari tiga sumber.
Atau senilai Rp89,4 triliun.
Berdasarkan siaran pers Kementerian Keuangan, selain dari APBN,
Sumber pendanaan pembangunan ibu kota bersumber dari kerjasama pemerintah.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan.
Masing-masing sumber pembiayaan disesuaikan dengan peruntukan dari investasi.
Apabila sifatnya murni untuk barang publik atau public goods,
Maka keseluruhan dibangun dari APBN.
Ini terutama untuk infrastruktur pelayanan dasar.
Seperti pembangunan Istana Negara, bangunan strategis TNI Polri,
Dan rumah dinas ASN TNI Polri.